Entah apa yang ada di pikiran perempuan warga negara asing ini.
Ia terlibat adu mulut dengan seorang polisi saat dirinya tengah razia lalu lintas di kawasan Canggu, Bali pada Kamis sore.
Ia dihentikan polisi lantaran tidak memakai helm dan menggunakan ponsel saat berkendara.
Bukannya mengakui kesalahan dan meminta maaf atau menerima sanksi.
Bule ini justru marah-marah.
Razia dilakukan menyusul maraknya bule atau WNA yang mencopot atau mengganti plat nomor kendaraan dengan nama-nama orang.
Lakukan seperti penggunaan helm, berkendaraan dengan memiliki license surat izin mengemudinya.
Dan juga jangan diganti TNKB-nya, disesuaikan.
Pasca viral, banyak kendaraan dengan plat nyeleneh yang dipakai warga negara asing di Bali terbongkar.
Adanya bisnis penyewaan motor ilegal yang
pada saat ini sebuah warga negara asing yang berpengurusan untuk menjual sepeda motor
Mereka biasanya menyewakan sepeda motor untuk sesama warga negara asing dengan harga jauh lebih murah dibanding harga normal.
Keberadaan penyewaan motor ilegal yang dijalani warga negara asing ini memukul bisnis penyewaan motor yang legal.
Para pelaku bisnis penyewaan motor juga mempertanyakan.
Bagaimana warga negara asing yang tidak punya izin tinggal untuk berbisnis bisa mendapatkan sepeda motor dalam jumlah
Jumlah banyak. Merasa sangat dirugikan dengan adanya.
sebenarnya perusahaan asing yang membuka rental
Di mana mereka menjual lebih murah dari standar harga rental-rental lokal yang ini.
Kenapa dia, satu pertanyaan saya, kenapa dia bisa beli motor itu atas nama dia, apa kerjasama dengan orang lokal kan bisa.
Kedua, dia berbisnis mengambil alih pekerjaan orang lokal kan, menjadi untuk menyewakan sepeda motor.
Saat ini kepolisian Bali terus melakukan razia untuk menertibkan kendaraan bermotor.
Menggunakan plat nyeleneh maupun tanpa plat nomor.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.